Cabang olahraga panahan memasuki babak baru di bawah kepengurusan teranyarnya.
Pengusaha Arsjad Rasjid dilantik menjadi Ketua Umum Pengurus Besar Persatuan Panahan Indonesia.
periode 2022-2026 di lapangan Panahan Jakarta pada Rabu pagi.
Ia menggantikan Ketua Perpani sebelumnya, Illiza Saaduddin Djamal.
Ini penting sekali hari ini suatu proses sejarah.
Yang di mana kami baru saja dilantik untuk menjadi Ketua Umum Perpani.
Yang di mana PR-nya adalah cukup berat, Pak, yaitu bagaimana kita bisa meraih medali kembali di Olimpiade.
Yang di mana terakhir 1988 yang disampaikan oleh Pak Marciano dan sekarang ini buat tahun depan di 2024.
Ketua Komite Olahraga Nasional Marciano Norman dan Komite Olimpiade Indonesia Raja Sapta Oktohari.
Meminta Arsyad langsung tancap gas mempersiapkan tim.
Untuk kualifikasi Olimpiade Paris 2024 dan ajang Asian Games.
Proses kualifikasi untuk Olimpiade Paris 2024 akan dimulai tanggal 28 Juli.
Sehingga kami minta kepada Ketum Arsyad beserta jajaran.
Tentunya bisa fokus untuk mengikuti proses kualifikasi Olimpiade Paris 2024.
Termasuk menyiapkan atletnya untuk Asian Games.
Karena di dalam Asian Games Hangzhou akan ada 11 nomor.
Yang di-sanction, sehingga yang juara itu mendapatkan tiket langsung ke Paris 2024.
Medali Olimpiade dari cabang olahraga panahan terakhir didapat dari Olimpiade Seoul tahun 1900.
Yang dipersembahkan oleh tiga Srikandi, Nur Fitriana Saiman, Lilis Handayani, dan Kusuma Wardani.
Medali perak itu sekaligus menjadi sejarah karena merupakan medali pertama yang diraih Indonesia.
Selama keikutsertaan di ajang Olimpiade.
Tiga Srikandi optimistis.
Riau Ega dan kawan-kawan dapat tampil di Olimpiade Paris 2024.
Dan mempersembahkan medali seperti yang mereka lakukan 36 tahun lalu.
Pastinya harapan kita ya, kita bertiga ya, itu di Paris nanti bisa mendapatkan medali emas.
Karena sudah berapa puluh tahun ini, 36 tahun ya, 36 tahun kita menunggu.
Jadi besok tahun depan, tahun 2024, medali emas.
Kita diundang, kita akan support semuanya.
Dan tadi juga kan ada penyerahan apa?
Kita berikan semuanya.
Dengan dilantiknya kepengurusan baru, Pelatnas Panahan tahun 2023 yang berisi 10 atlet pun resmi dimulai.
Mahardika Utama, Warsa, Jakarta.